Ya, setelah berlangsung selama 4 bulan, sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat akan memasuki babak akhir.
Kamis ini, majelis hakim akan menjatuhkan vonis terhadap terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Kepolisian menyiagakan 4 kompi atau 400 polisi untuk mengamankan jalannya sidang vonis pembunuhan Mirna.
Satu unit barakuda juga disiapkan untuk mengantisipasi terjadinya huru hara.
Mengingat sidang vonis ini akan dihadiri oleh banyak orang.
Pengamanan dibuat berlapis mulai di depan gerbang pengadilan, area masuk, hingga di ruang sidang.
Sidang vonis rencananya dimulai pada pukul 10 pagi yang dipimpin oleh Ketua Majelis Hakim Kisworo.
Koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Rama,
Sidang harusnya dimulai pada pukul 10, namun hingga kini belum juga dimulai.
Apa penyebab sidang harus ditunda, Rama?
Ya, selamat siang Reinhardt. Memang agenda sidang pada hari ini diagendakan mulai pada pukul 10 pagi hari ini.
Namun hingga sekarang pukul 11.05 waktu Indonesia bagian Barat sidang belum juga dimulai.
Diketahui kuasa hukum, tim penasehat hukum sudah duduk di dalam ruang persidangan sejak pukul 10 tadi pagi.
Jessica Kumala Wongso sebagai terdakwa juga sudah hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tim jaksa penuntut umum juga sudah komplit hadir berada di dalam ruang persidangan.
Namun hingga saat ini tim majelis.
Hakim sendiri masih belum hadir menempati posisinya mereka masing-masing.
Dan informasi terakhir yang kami peroleh, persidangan baru nanti akan dimulai.
Menjelang siang hari pada pukul 1 waktu Indonesia bagian Barat.
Masih belum ada penjelasan yang kami terima mengenai mengapa persidangan ini ditunda hingga pukul 1.
Namun pastinya nanti pada pukul 1 waktu Indonesia bagian Barat persidangan vonis yang ditonton oleh jutaan masyarakat ini.
Akan dimulai tepat waktu.
Baik Rama, kami mendengar ada keramaian di belakang Anda.
Ada juga suara-suara demonstrasi.
Siapa yang melakukan demonstrasi?
Dan apa yang mereka lakukan di sana?
Ya, Reinhardt, memang saat ini di belakang saya sedang terjadi sedikit unjuk rasa.
Beberapa supporter dari supporter yang hadir untuk mendukung baik Mirna maupun Jessica.
Sepertinya menyuarakan opini mereka di depan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan untuk menjaga agar situasi ini tidak memburuk.
Di sini sudah disiagakan pengamanan berlapis seperti sudah dilaporkan sebelumnya.
Di sini ada 484 personil kepolisian didukung dengan
Satu Barakuda dan satu kendaraan strategis untuk menjamin agar situasi di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Baik di dalam maupun di sekitar perimeter dapat tetap kondusif selama nanti proses persidangan berlanjut. Reinhard.
Baik, Rama, sebelum vonis dijatuhkan pada hari ini,
Apakah ada tanggapan dari pihak Jessica ataupun dari pihak keluarga Mirna?
Mengenai vonis yang nantinya akan dijatuhkan oleh majelis hakim pada pukul 1 siang nanti.
Ya, perwakilan dari kuasa
Penasihat hukum Jessica sebelumnya sudah mengatakan bahwa ia berharap.
Kliennya akan bebas murni.
Bebas dalam arti kata tidak ada dugaan atau kecurigaan.
Bahwa Jessica memang pelaku pembunuhan yang menewaskan Wayan Mirna Salihin.
Dan dia berharap tidak akan ada hukuman, hanya dibebaskan tanpa syarat sama sekali.
Dan sebelumnya di sisi yang berlawanan, suami dari mendiang Wayan Mirna Salihin.
Mengatakan bahwa ia dan keluarganya berharap agar Jessica dapat diberikan hukuman.
Seberat-beratnya. Seperti kita ketahui, jaksa sudah memberikan
Tuntutan 20 tahun penjara dan mereka berharap apabila vonis yang diberikan.
Kepada Mirna, maksud saya kepada Jessica Prata Lebih daripada ini mereka memastikan.
Bahwa mereka akan mengajukan banding atas putusan dari hakim.
Baik, terima kasih Rama Aryadi langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kami akan tunggu nanti seperti apa perkembangan terkini dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.